Menko Polhukam Wiranto mendapatkan upaya penyerangan ketika berada di Pandeglang, Banten.
Penyerangan terjadi saat Wiranto baru saja meresmikan gedung kampus atau gedung baru kampus Universitas Mathla'ul Anwar, Banten.
Gambar pertama kali disebar oleh akun @ukunkurnia2016 di media sosial Twitter.
Hingga saat ini belum diketahui bagaimana kondisi Menko Polhukam.
Borgol, borgol, borgol, cepat deh. Minggir, anak kecil, minggir, minggir, minggir. Minggir semua, minggir. Sini.
Karena
Ini.
Karopenmas Divisi Humas Polri, Brigjen Dedi Prasetyo, mengonfirmasi upaya penusukan Menko Polhukam Wiranto.
Selain Wiranto, serangan juga melukai Kapolsek yang sedang berada di sekitar Menko Polhukam.
Menurut Brigjen Dedi Prasetyo, pelaku membawa senjata tajam yang diduga terpapar paham ISIS.